Banjir kembali melanda permukiman Cipinang Melayu, Jakarta Timur.
Untuk kelima kalinya dalam 2 bulan terakhir.
Banjir yang terjadi pada 25 Februari pagi.
Disebut lebih parah dengan ketinggian air mencapai 4 meter.
Alhasil, posko pengungsian di Masjid Universitas Borobudur ini.
Lagi-lagi menjadi tempat tinggal sementara.
Bagi setidaknya 1.080 warga, termasuk 133 balita yang terpaksa mengungsi.
Warga mengaku tidak menyangka banjir kembali terjadi dalam rentang waktu yang berdekatan.
Orang nggak sangka sih. Nah, sekarang lebih parah dari tahun baru.
Jadi beras apa saya udah saya lindungin habis.
Itu air baru mulai naik, ada.
Pak RT pada pakai apa sirine.
Sementara itu, Sekretaris Daerah DKI Jakarta Saifullah.
Meminta masyarakat dapat menikmati hujan ekstrim.
Berujung banjir yang kerap terjadi.
Tidak ada satupun gubernur yang luput di masanya dari banjir.
Artinya setiap tahun di musim banjir pasti banjir.
Ya, jadi dinikmati aja.
Jadi begini, itu kan soal manajemen air.
Tubuh kita ini 2/3% juga air.
Sering keluar air.
Saifullah juga mengklaim bahwa pemerintah Provinsi DKI Jakarta telah menanggulangi banjir dengan sangat baik.
Sementara itu, sebagian warga yang kesal soal banjir di ibu kota memilih berdemo di balai kota.
Mereka menuntut Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mundur dari jabatannya.
Karena dinilai gagal.
Mengatasi banjir di ibu kota.
Kericuhan terjadi setelah massa yang mencoba memasuki Balai Kota Jakarta dihalangi petugas.
Sejumlah petugas kepolisian ikut disiagakan hingga akhirnya massa aksi membubarkan diri.
Tim Liputan CNN Indonesia.